Calon mempelai wanita yang bernama Nur Aini Umima ini harus menjalani isolasi mandiri di Rumah Sakit Darurat COVID Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat sejak 3 hari lalu.
Namun hal ini ternyata tidak menyurutkan tekad Nur Aini dan calon suaminya Pringgo untuk melangsungkan akad nikah.
Uniknya, akad nikah dilangsungkan secara virtual.
Pringgo beserta keluarga mempelai wanita menggelar akad nikah di KUA Kelurahan Mampang pada Jumat pagi.
Akad nikah pun diwarnai suasana haru dari sanak saudara kedua mempelai yang tidak kuasa menahan air matanya.
Usai keduanya resmi berstatus suami istri.
Sang mempelai pria Pringgo mengaku senang sekaligus sedih dalam melangsungkan akad nikahnya.
Oh, nggak ada sih. Jadi yang semua direncanain, semua yang udah di.
Diatur semua, itu saya dan istri saya melanjutkan semuanya, nggak ada pembatalan.
Ini merupakan pertama kalinya kantor urusan agama Kelurahan Mampang menggelar akad nikah secara virtual tanpa dihadiri salah satu mempelai.
Menurut penghulu di KUA Mampang, akad nikah seperti ini dapat dilakukan karena menurut agama Islam, mempelai wanita tidak wajib hadir di dalam akad nikah.
Kita baru tahu semalam katanya.

Pada dasarnya memang pengantin memang nggak dihadirkan kan.
Yang penting kita tahu dia berada di mana.
Pihak keluarga sudah mengizinkan, pengantin juga mengizinkan.
Ya sudah, harapan kita sudah terpenuhi.
Akad nikah dilangsungkan pada Jumat pukul 9 pagi.
Acara ini juga disiarkan secara langsung di akun Instagram @alumnirsdc19official.
Tim Liputan, CNN Indonesia.